Kasus ini tingkat kesulitannya sangat tinggi, karena sampai saat ini penyidik belum bisa menentukan, memastikan dua alat bukti. Ya, dua alat bukti itu kami belum dapat. Kemudian yang terakhir, kami sudah melakukan langkah memeriksa saksi yang potensial dengan mendapatkan sketsa wajah dari terduga yang